Pemirsa, berhati-hatilah berkenalan dengan orang baru di media sosial.
Di Bandung, ratusan wanita tertipu oleh akun palsu yang mengaku sebagai pria mapan dan tampan.
Setelah dekat, korban diminta video call tanpa busana lalu diperas puluhan juta rupiah.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal.
Ratusan wanita berstatus lajang, janda hingga wanita bersuami.
Tertipu oleh ulah tiga warga binaan Lapas kelas 2A Narkotika Jelengkong Baleendah, Kabupaten Bandung.
Modus pelaku adalah menggunakan akun palsu yang mengaku sebagai pria mapan dan tampan untuk menipu korban.
Setelah kenal dekat dengan bertukar pesan, pelaku mengajak korban untuk video call tanpa busana sambil merekamnya.
Pelaku lalu mengancam akan menyebarkan video korban tanpa busana.
Jika tidak membayar uang tebusan sebesar puluhan juta rupiah setiap pekannya.
Beraksi selama hampir 2 tahun, ketiga pelaku berhasil memeras ratusan korbannya hingga miliaran rupiah.
Berdalih membutuhkan biaya tambahan untuk kebutuhan hidup.
Seorang perempuan muda berusia 20 tahun di Purwakarta diciduk polisi karena mengedarkan narkoba jenis sabu.
Pelaku yang juga bekerja sebagai pemandu lagu di tempat hiburan mengedarkan sabu kepada tamunya saat bekerja.
Agar tidak dicurigai, ketika beraksi, pelaku menyembunyikan sabu dalam tempat bedak make up sebelum diedarkan kepada pelanggan.
Dua pelaku begal di Karawang tewas ditembak polisi.
Keduanya merupakan komplotan begal yang beberapa waktu lalu menjamret seorang guru asal Purwakarta.
dan mengakibatkan pelaku yang berusia dua puluh tahun
Guru tersebut tewas 3 jam setelah kejadian.
Polisi mengklaim kedua begal ditembak tim anti bandit Anaconda.
Karena berusaha mengecoh petugas dan mencoba melarikan diri saat diminta menunjukkan lokasi pembegalan.